Kebetulan trio bemo datang. Bantuin Pakde ya. Pakde pengen bikin miniatur Ka'bah buat latihan manasik.
Oke. Kayaknya tuh seru juga, Pak De. Lukman mau dong. Itu mana namanya sungguh seru. Habis potong kayu.
Nanti diukur ke sana, setelah diukur dipaku, habis dipaku dikasih triplek baru kita cat. Ya, paham? Sobri.
Paham? Paham. Ya udah. Pakde mau ngecek triplek dulu. Oke, Pakde.
Nek kenapa, Nek? Tolong nenek, ambilin minyak angin, Daud. Pinggang nenek sakit. Ya, mau sebentar, Nek.
Iya. Nih, Nek. Minyak anginnya. Nek. Nek. Nenek. Nek bangun, Nek. Nek bangun, Nek. Nenek. Nek bangun.
Capek nih. Aku harus cari Ustadz Musa.
Astagfirullahaladzim. Ya, maaf. Kamu kenapa? Tolongin aku dong, tolongin nenek aku. Nenek aku nggak gerak-gerak, tolongin dong.
Maksud kamu nggak gerak-gerak kayak patung? Bukan. Nenek aku tadi sakit, sekarang nggak.
Kal, ini nenek aku. Tunggu, tunggu, tunggu. Apa jangan-jangan nenek aku sudah...
Daud, sekarang kamu tenang dulu. Sekarang kita doain nenek kamu, semoga nenek kamu pulih sakitnya.
Gimana doanya? Kamu nggak usah pakai bahasa Arab, pakai bahasa Indonesia juga bisa. Karena Allah itu paham.
Semua bahasa, oke? Ya udah, kamu ikutin aku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, semoga nenek.
Angkatlah semua penyakitnya dan pulihkan. Amin ya rabbal.
Kayaknya nenek kamu harus dibawa ke rumah sakit.
Tapi nenek aku nggak pernah mau kalau dibawa ke rumah sakit.
Karena nggak punya uang.
Daud, nenek kamu itu harus dibawa ke rumah sakit.
Kalau nenek kamu nggak dibawa ke rumah sakit.
Nenek kamu bisa nggak selamat.
Tapi gimana caranya?
Tunggu, tunggu.
Itu Butet kan?
Kok lari-lari gitu ya?
Kayaknya ada yang beres deh. Ada yang
Beres. Oh iya.
Kayaknya ada yang gak beres deh.
Gimana kalau kita samperin?
Yuk, yuk.
Eh, siapa yang copet?
Main tuduh aja kalian ya.
Buktinya nembe teman.
Iya.
ya itu betul
Mana buktinya kalau saya copet?
Namanya juga copet.
Mana adikmu, mana aku?
Nanti kalau banyak yang mengaku.
Itu nanti pikirannya penuh.
Ayo, silakan dicek.
Eh, berhenti, berhenti.
tuh tuh tuh
Abang jangan macam-macam sama aku.
Butet jadi marah kan?
Mau ngapain kalian, ah?
Saya bukan copet deh.
Sih kalian dah, bukan copet dah.
Aduh.
Eh, ini siapa ini?
eh di di
Mana sih?
ini pak ya

Ini apa? Ini apa? Ini apa? Nih Pak ya, dengar ya bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, dia ini copet. Nih, dompet sahabat saya aja diambil tuh.
Copetnya jadi ketangkep gara-gara.
Makasih ya adik-adik kalau udah bantu tangkap copet ini.
Kalian emang anak-anak pemberani.
Satpam.
Makasih ya, Dek. Kalian emang hebat, berani.
Afwan, makasih Amalia.
Cari pertolongan untuk Nenek Daud.
Tapi kok sepi ya?
Kamu ngapain di sini?
Ustadz, saya lagi cari pertolongan untuk neneknya si Daud.
Nah, Ustadz, ini nenek Daud.
Perkenalkan, saya Ustadz Musa.
Ustadznya Haikal di Pondok Pesantren Kunanta.
Periksa kondisi nenek kamu ya. Boleh, boleh.
Jadi begini, Daud.
Kondisi nenek kamu ini sangat lemah.
Harus segera dibawa ke rumah sakit.
Ustadz ngerti, pasti kamu mikirin masalah biaya dan lain sebagainya.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu gak usah pikirin ke sana, yang penting sekarang kita bawa nenek kamu dulu ke rumah sakit ya.
Masalah biaya masalah belakangan.
Insya Allah pasti akan ada pertolongan dari Allah ya.
Haikal, bantu Ustadz untuk angkat nenek ya.
Asun, bantuin Pakde ya.
Nggak apa-apa kok, Pak deh.
Pakde pengen bikin itu apa?
Siap, Pak de.
Tangannya jangan bergerak-bergerak.
Ukurannya jadi berubah.
Iya, Pak De. Kepala oi gatel, Pak De.
Tahan dikit, tahan.
Tangan. Ya, Pak deh. Jangan garuk lagi.
Jangan garuk lagi.
Ya. Segini, Pak.
Pelan pelan pelan. Aduh, aduh.
Berubah jadi ukurannya.
Cepet. Cepet. Yang bener.
Pelan-pelan, tangannya dibentangkan.
Tahan. Iya, ayo pelan-pelan.
Pelan-pelan, pelan.
Pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan.
Ya pelan, ukur, ukur, ukur.
Lagi ke sini dikit.
Kebetulan Trio Bemo datang.
Bantuin Pakde ya.
Pakde pengen bikin miniatur Ka'bah.
Buat latihan manasik.
Kayaknya tuh seru juga, Pak De.
Lukman mau dong, itu mana namanya sungguh seru.
Nanti diukur ke sana, setelah diukur dipaku.
Habis dipaku dikasih triplek baru kita cat.
Ya, paham. Sobri paham?
Pakde mau ngecek triplek dulu.
Gunting itu.
Buat motong baju, bukan.
Pakai gergaji. Aduh, ayo.
Eh, bukan pakai itu.
Sini, sini, sini.
Pade praktekin, lihat.
Begini cara yang motong yang baik.
Yang pertama ini.
Ambil kayu yang sudah ukurannya.
Setelah itu disamain.
Setelah disamain baru.
Ujungnya ini dikasih tanda.
Udah dikasih tanda.
Baru ini diletakkan.
Yang dikasih tanda kita gergaji.
Nah, setelah kita garis.
Baru kita potong.
Pakai gergaji. Kalau bisa yang rapi.
Jangan buru-buru, pelan-pelan aja.
Nanti kalian capek ya.
Kalau sudah kepotong begini.
Baru kita lihat apakah sama.
Aduh, kebiasaan banget ini.
Trio Bemo. Kebiasaan banget.
Asun. Ya Allah.
Dia tidur bukan bantu.
Maling tidak kenal tempat.
Di mana-mana ada.
Kami berjanji lain kali.
Kami akan lebih hati-hati lagi, Pak. Iya. Ini.